Presiden Joko Widodo kembali meminta semua pihak untuk sabar dan menunggu pengumuman nama-nama menteri yang akan mengisi jabatan di kabinet periode kedua.
Presiden menyampaikan jumlah kementerian masih akan sama dan pengumuman bisa saja dilakukan pada hari Minggu sesudah pelantikan atau hari Senin keesokannya.
Itu paling sehari 2 hari, paling lama sehari 2 hari, atau paling lama 3 hari, nanti kan sudah tahu. Bocorannya Pak berapa? Kita mungkin bisa Minggu, tapi bisa juga Senin. Total menterinya? Bisa Senin, tapi mungkin juga bisa Selasa.
Total menterinya Pak berapa orang Pak?
Masih sama, masih sama. Masih sama.
Pak, untuk partai-partai nomenklatur baru Pak, apa Pak? Nomenklatur baru apa?
Tadi kan tadi yang sudah saya sampaikan, nunggu sabar, sabar, sabar.
Lalu koalisi dari partai-partai yang non pemerintah sebelumnya seperti Gerindra, Demokrat, dan itu bagaimana, Pak? Apa?
Koalisi, Pak? Sudah deal belum masuk koalisi?
Nanti kalau sudah diumumkan, saya kira kita semuanya tahu.
Mana yang masuk, mana yang tidak masuk, atau mana yang belum masuk.